SBS Program Bahasa Indonesia di Facebook.
Terdapat usulan agar Senat melakukan penyelidikan mengenai pemotongan pajak tersebut.
Nah, ini perlu dilakukan investigasi secara mendalam.
Sari berita penting hari ini, Perdana Menteri mengkritik mantan pemerintahan Morrison karena menahan dokumen perang Irak.
Ya, sekelas Pertamina ya perusahaan yang world class itu masih.
Dan Peter Dutton, pemimpin pihak koalisi, menghimbau agar orang memilih no dalam voice referendum nanti.
Dan Komite Senat telah merekomendasikan pemerintah federal.
Ini deklarasi yang terdiri atas 52 paragraf, 17 halaman yang substantively ekonomi.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Katakanlah dari pemerintah daerahnya gitu kan, Pak Amin?